Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Indonesia memproklamasikan diri 17 Agustus 19.
Namun pengakuan kedaulatan sebagai negara merdeka tidak serta-merta diperoleh. dan lain-lain diselenggarakan
Proklamasi Republik Indonesia justru dibalas dengan pengiriman puluhan ribu tentara sekutu.
Yang terdiri dari tentara Inggris dan Amerika Serikat.
Pasca Perang Dunia Kedua, Belanda masih ingin menguasai koloninya.
Rakyat Indonesia pun melawan, termasuk warga Surabaya.
Ultimatum untuk menyerah dan meletakkan senjata diserukan tentara sekutu.
Melalui pamflet yang disebarkan dari atas langit Surabaya, 27 Oktober 1945.
Alih-alih menyerah, arek-arek Surabaya justru melawan.
Bismillahirrahmanirrahim. Merdeka! Semboyan kita tetap merdeka atau mati.
Dan kita yakin, saudara-saudara, pada akhirnya pastilah kemenangan akan jatuh ke tangan kita.
Sebab Allah selalu berada di pihak yang benar.
Percayalah saudara-saudara, Tuhan akan melindungi kita sekalian.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka! Pidato Bung Tomo, arek Surabaya ini.
Yang disiarkan melalui radio-radio, dipercaya sebagai salah satu pemantik perjuangan arek-arek Surabaya.
Representasi pemuda-pemudi dari Jawa Timur untuk berani turun ke medan perang melawan sekutu.
Pertempuran sengit terjadi pada 10 November 1945.
Pertempuran ini dan pertempuran-pertempuran lainnya di Indonesia.
Seperti di Bandung, memukul mundur tentara sekutu.
tetapi tak sedikit sedikit
tetapi tidak sedikit sedikit
tetapi tak sedikit sedikit
Juga rakyat Indonesia gugur di medan laga.
Memantik semangat dengan nilai-nilai religi.
Seperti dalam pidato Bung Tomo.
Memperluas dukungan dari rakyat sipil untuk ikut berjuang.
Bung Tomo juga ketika membakar semangat rakyat mereka.
Bung Tomo juga meneriakkan slogan-slogan agama ya.
Beliau selalu meneriakkan takbir.
Didahului dengan takbir, bismillah.
Itu cukup membakar.
dan juga ketika muslim perdagang warga bahasa pahawai
Inggris ya, atau surat kabar sekutu, mulai tanggal
Setelah perang ya, 12-13 November itu.
Mereka banyak di halaman-halaman.
Surabaya mulai menggerakkan massanya.
Jadi ini ketika itu
Tajuk utama, headline surat kabar itu menandakan bahwa ini adalah sesuatu yang signifikan ketika agama ini juga digunakan sebagai penggerak revolusi.
Perjuangan kemerdekaan Indonesia memang tak lepas dari peran alim ulama.
Pesantren sudah berdiri sejak ratusan tahun sebelum Indonesia merdeka.
Motivasi menyelamatkan negara dan menyelamatkan agama ini merupakan doktrin yang dimiliki oleh para ulama.
Bagaimana kitab-kitab yang diajarkan oleh ahli sunnah wal jamaah di pesantren-pesantren memang mengajarkan itu bahwa.
Riayatuddin wa riayatud daulah itu merupakan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada umat Islam. Nah,
Semangat bela negara dan semangat bela agama menjadi satu, sehingga yang namanya mati itu nomor dua.
Senjata itu nggak mereka takuti.
Pada pertengahan Oktober 1945, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama yang bergelar Hadratus Syekh.
Yang berarti Mahaguru atau Kiainya Kiai, mengumpulkan seluruh kiai di Jawa.
Bali, dan Madura di kantor pengurus besar NU saat itu di Jalan Bubutan 6, Surabaya.
Pertemuan yang berlangsung beberapa hari menghasilkan kesepakatan dalam bentuk Fatwa Jihad Fisabilillah yang dikenal dengan Resolusi Jihad.
Isinya di antaranya.
Memerangi orang-orang atau kekuatan negara ingin merebut kemerdekaan itu hukumnya adalah wajib.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagi seluruh masyarakat Islam yang ada di jarak masafatul qasri dari tempat pertempuran.
Masafatul Qasri artinya perjalanan boleh sholat kosor. Jadi 90 kilo dari titik Surabaya.
Seluruh masyarakat yang berada di 90 kilo dari titik peperangan itu wajib hukumnya untuk keluar rumah.

Kedua. Nah,
Yang ketiga, kalau mati dihukumi mati syahid.
Mati syahid dalam peperangan itu masuk surga tanpa hisab.
Sejarah pesantren menentang penjajah sebenarnya tidak hanya sebatas nasionalisme atau melawan penindasan terhadap pribumi.
Adanya larangan-larangan terhadap kegiatan ibadah telah menggerakkan Nahdlatul Ulama.
Melakukan perlawanan secara terang-terangan.
Ribuan pesantren yang sudah berdiri sejak abad ke-15 memiliki jaringan kuat di daerah-daerah.
Serta memiliki santri dan jemaah yang selalu memperhatikan dawuh atau petunjuk kiai.
Pesantren memiliki basis massa strategis dan signifikan dalam perjuangan kemerdekaan.
Setelah sepakat gimana bergerak bergerak, berani, berani.
Pulang ini kemudian mengadakan pertemuan-pertemuan dengan para santri di pondok-pondok yang kecil ya.
Karena yang diundang kan pondok besar.
Tidak pakai loudspeaker.
Yang rumahnya di dulu Kiai Bangkalan.
Yang Sampang, Sumenep sama Pamekasan diundang untuk ke Bangkalan.
Yang Kediri.
Dulu kan tidak ada kawedanan.
Tidak ada karesidenan dia.
Tapi yang rasio radiusnya itu dekat sama Kediri.
Udang yang dari Situbondo juga bangkit.
Kemudian menetapkan tanggal.
Tanggal kapan kita untuk melakukan penyerangan.
Karena Belanda juga akan masuk kota Surabaya.
Perebutan kemerdekaan memang tidak cuma melibatkan angkatan perang terlatih.
Ataupun polisi istimewa.
Peran masyarakat sipil dengan senjata ala kadarnya.
Juga signifikan dalam merebut kemerdekaan.
Para pejuang sipil dari kelompok religi ini pun menyimpan cerita tersendiri.
Selain bersenjatakan bambu runcing dan senjata api sitaan,
Mereka juga memperkuat diri dengan senjata rohani.
Nah, itu dilakukan suwuk itu.
Apa itu suwuk?
Suwuk itu dari seorang dia.
Itu disebul itu.
Tapi dengan doa-doa, itu maju.
Mereka juga diberi doa.
Ya, wiritan untuk baca.
Dibaca, baca selawat, baca beberapa.
Ombene air putih yang sudah disuwuk tadi.
Kalau minum, berangkat.
Ayo perang bersama-sama.
Pak Hasim Latif itu karena kena suwuk sama minum air itu.
Logrok itu pelurunya.
Ilmu kebal karena yang menyampaikan itu kiai yang punya ilmu untuk itu namanya.
Sekarang kan cuma banyak di kalangan NU.
Kebal dibacok, kebal dianu.
Dan banyak polisi-polisi yang ikut ikutan.
Tentara yang ikut.
Kalau mau berperang ke Kongo gitu ya.
Supaya dia kalau kena tembakan tidak umpan.
Dan itu masih kalau mau ingin tahu ada.
Sulit dicerna dengan logika.
Namun, Syuriah PWNU Jawa Timur menyatakan itu adalah suatu keistimewaan.
Ya, hizib itu dalam bentuk doa-doa yang didahului dengan riyadhah.
Riyadhah itu artinya tirakat.
Oleh para ulama yang tingkat kedekatannya kepada Allah itu sangat tinggi.
Sehingga apa saja yang diminta itu dikabulkan oleh Allah.
Ya Allah, saya minta musuh ini kau habisi misalnya.
Seperti Rasulullah dulu ketika perang Badar.
Lepas dari kebenarannya.
Apa pun dilakukan untuk memenangkan.
Sebagai gambaran, Pak Haryo Kecik ini sekali lagi
Saat itu beliau adalah mahasiswa kedokteran.
Saat itu dia cerita.
Dan juga menuliskan di memoarnya.
Bung Tomo itu berteriak-teriak.
Lihat kiai-kiai sudah berdatangan, mereka terbang di udara.
Nah, Suharyo Kecik.
Aryo Ketik sebagai kelompok intelektual.
Ya jelas saja tidak mempercayai hal tersebut.
Tetapi kita harus memahami masyarakat kita pada umumnya.
Di tahun 45 seperti apa?
Cara mengangkat moral mereka itu seperti apa?
Jadi ketika hal-hal semacam itu efektif dan efisien untuk mengangkat moral masyarakat.
Ya sudah digunakan saja.
Iya, yang penting orang-orang bergerak.
Prangko amal belilah.
Ko ama.
Bantu dan belilah perang.
Ku amal dikeluar.
perang tu amat belilah perang

Organisasi Islam terbesar di Indonesia.
Indonesia, Nahdlatul Ulama.
Dan Muhammadiyah memegang.
perang tu amat belilah perang
perang tu amat belilah perang
Republik Indonesia. Dalam
perang tu amat belilah perang
Rakyat terbitan November.
1945.
perang tu amat belilah perang
perang tu amat belilah perang

perang tu amat belilah perang
Sholat hajat dalam
perang tu amat belilah perang
Penjajah, khususnya.

Ini dibuktikan dengan
Perintah ya, pimpinan.
Pusat Muhammadiyah.
Kepada seluruh warga Muslim dan sekaligus warga Muhammadiyah di kota Surabaya.
Agar ikut berperang untuk mempertahankan kemerdekaan.
Dan sekaligus melaksanakan sholat hajat.
Memohon pertolongan dan kekuatan kepada Allah.
Untuk bersama-sama bisa mengusir penjajah dari bumi Indonesia.
Khususnya dari kota Surabaya ini.
jauh sebelum seribu sembilan ratus empat puluh lima
Muhammadiyah merintis perjuangan mencerdaskan bangsa.
Melalui pembentukan sekolah-sekolah berkurikulum netral.
Atau ilmu pengetahuan umum.
Pendidikan dimulai dari pengentasan buta huruf Latin.
Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah.
Meyakini betul bahwa peningkatan kapasitas intelektual.
Adalah komponen penting.
Untuk menyadarkan rakyat Indonesia.
Agar lepas dari penjajahan.
Fokus utama Muhammadiyah semenjak 19.
Adalah memperjuangkan kemerdekaan melalui schooling.
Healing atau pelayanan atau kesehatan.
Serta feeding, pelayanan masalah sosial.
Langgar Kidul atau Musola Selatan di kawasan Kauman, Yogyakarta.
Yang masih berdiri hingga

dan menjadi saksi bisu perjuangan yang berakhir

Seperti membaca dan menulis huruf Latin.
Kepada anak-anak pribumi.
Hal yang sulit ketika pendidikan.
Hanya bisa diakses oleh kalangan ningrat.
Belanda itu ketika menjajah di sini.
Mereka membuka sekolah itu baru tahun berapa?
Setelah sekian lama ya.
Itu ada politik etis, baru kemudian mereka membuka.
itu baru tahun berapa
Sangat terbatas.
Kita ini orang pribumi yang bisa mendapatkan akses ke sana.
Tapi dari mereka yang terbatas ini.
Kelompok priayi, kelompok-kelompok tertentu ya.
Ini akhirnya kemudian dari sinilah tumbuh.
Soekarno, akhirnya yang bisa bersekolah di HBS.
Hatta, orang tokoh-tokoh Surabaya juga banyak.
Yang berasal dari HBS, sekolah-sekolah Belanda.
Mereka ini yang kemudian akhirnya.
Berjuang juga melalui jalur diplomasi.
Jadi kemerdekaan ini memang diraih dari dua faktor ya.
Dari revolusi, dari perjuangan bersenjata.
Juga dari meja perundingan.
Karena kita percuma perang-perang saja.
Tetapi ketika kita gagal meyakinkan bangsa-bangsa lain di dunia.
Bahwa kami ini berhak untuk merdeka.
Ya akan sia-sia nantinya.
Pernyataan Ki.
Hajar Dewantara.
Javaanse nationalisme.
In de Indische Beweging.
Yang berarti bahwa bagi rakyat, Islam.
Identik dengan tanah air, bangsa pribumi.
Dan gerakan anti penjajah.
Pengertian ini pun menjadikan Muhammadiyah.
Dekat dengan pribumi.
dan pada seribu sembilan ratus dua puluh lima
Bisa membangun 8 sekolah.
Sebuah kweekschool.
yang berada di dalam
Atau sekolah guru.
Kelas awal sekolah dasar.
Dan 14 madrasah.
Kemampuan-kemampuan seperti itulah ternyata.
Jogja justru melahirkan para pemikir-pemikir.
Dan para pejuang-pejuang dari Muhammadiyah.
Yang bisa kita lihat seorang Kiai Fahruddin.
Yang selalu melawan Belanda.
Itu murid Kiai Dahlan.
Demikian juga Jenderal Sudirman.
Yang dididik di Pandupu Hizbul Wathon.
Timbul semangat nasionalismenya.
dan juga zindasudirman yang dididik di pandu busi pulwaton
Kusumo.
Yang kemudian ikut menjadi.

45. Ada Profesor Kahar Muzakir.
Yang juga menjadi tim 9 pencetus.
Piagam Jakarta yang menjadi dasar.
Dari pendidikan itu kemudian muncul.
Para pejuang yang tidak.
secara langsung awalnya oleh kiai dahlan diarahkan
Tapi dengan sendirinya.
Muhammadiyah juga membawa konsep.
Di awal abad ke-20,
Di kawasan Kauman, Yogyakarta.
Misalnya, anak perempuan.
Masih dilarang keluar rumah.
Perempuan pada saat itu.
Identik dengan idiom.
Kasur, dapur, dan sumur.
Mendirikan komunitas pengajian.
Khusus perempuan, Aisyah.
Di Kauman, Yogyakarta yang dibangun.
Menjadi tempat belajar bagi perempuan.
Dari berbagai golongan.
Di sini pula, anak-anak perempuan.
Didorong untuk mendapatkan pendidikan.
Tak hanya menempuh jalur intelektual.
Dan upaya berjuang sendiri-sendiri.
MIAI.
Majelis Islam A'la Indonesia.
Atau Dewan Islam Tertinggi Indonesia.
Di sini juga turut bergabung.
Lima ormas Islam lain.
Yang kemudian mengarah ke Masyumi.
Atau pembentukan Hizbullah.
Atau Tentara Allah.
Dan Sabilillah sebagai organisasi milisi.
Yang memainkan peran penting.
Dalam perjuangan di medan perang.
Muhammadiyah kan pada waktu itu.
Sudah tersebar di seluruh Indonesia kan.
Itu kan juga sudah.
Berkembang ya meskipun.
Namanya mungkin pada waktu itu.
Masih belum resmi organisasi Tapak Suci.
Kan gitu, tapi.
Cikal bakal Tapak Suci.
Itu kan sebagai.
Olahraga bela diri pencak silat.
Yang juga diajarkan.
Menjadi hal yang penting. Mereka tidak.
Diajari untuk menembak.
Atau pistol kan gitu, tapi mereka diajari.
Membekalkan diri dan punya.
Kemampuan dengan tangan.
Kosong untuk bisa mematikan.
Orang lain, khususnya penjajah itu.
Jadi saat pertempuran.
Surabaya itu masyarakat.
Sipil itu sangat berperan kita.
Walaupun saat itu ya ada.
Itu memang sudah ada sebelumnya. Mereka
Bentukan Jepang, tetapi jumlah.
Mereka ini secara kuantitas.
Itu sangat sedikit.
Kita bicarakan peta saja.
Yang disebut Surabaya Sea saat itu.
Wilayah ini memiliki 4 daidan peta.
Daidan itu setingkat.
Kalau sekarang batalion.
Personil PETA pada saat itu.
Untuk empat wilayah ini jumlahnya hanya 2.000.
Sangat sedikit sekali.
Bayangkan perbandingannya dengan
Pasukan Inggris yang menyerbu Surabaya.
Pada 10 November itu jumlahnya
Kader perempuan Muhammadiyah.
Yang pertama adalah dapur umum. Dapur umum.
Ada di Kauman ini.
Dia itu setiap saat ya.
Diajar latihan perang ya.
Kemudian juga sebagai.
Ke sana itu bawa tenggok.
Membutuhkan dukungan logistik.
Pendanaan dilakukan dengan
Berbagai cara, termasuk.
Melalui penjualan perangko.
Yang dipromosikan lewat lagu-lagu.
Cicit Kiai Haji Ahmad Dahlan.
Belilah prangko amal.
Dan belilah perangko.
Berbuat budi kebaikan.
Untuk mendirikan gedung kita.
Mendayung dua pulau.
Beli dan beli lagi.
Dengan pemerintah Belanda.
Perangko bertema Muhammadiyah.
Untuk keperluan korespondensi.
Di seluruh Indonesia.
Pembagian persentase hasil.
Penjualan pun disepakati.
Keuntungan inilah yang berikutnya.
Dimanfaatkan untuk pengembangan.
Bidang pendidikan, kesehatan,
Membuat bangsa ini bersatu.
Dalam keanekaragaman politik.
Budaya, agama, dan lain-lain.
Adalah jihad modern.
Umat Islam dari
Berbagai kalangan bersatu dalam perjuangan.
Dalam perjuangan, mereka tidak.
Semuanya maju untuk satu republik.
Nggak ada ya pembedaan-pembedaan.
Kelompok C tidak ada.
Karena saat itu sependek yang
Saya tahu ketika masa Jepang pun.
Besar seperti NU dan Muhammadiyah.
Itu jadikan menjadi satu wadah.
Jadi arsip-arsip yang saya baca.
Maupun yang dituliskan.
Inggris itu hanya.
Ulama-ulama Indonesia. Nggak ada pembedaan antara NU atau Muhammadiyah, nggak ada.
Dan baik NU maupun Muhammadiyah.
Untuk merah putih, mempertahankan.
Kedaulatan bangsa ini. 75.
Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah.
Mengisi kemerdekaan dengan berbagai hal.
Tidak terbatas pada.
Pesantren kini juga menjadi tempat.
Belajar bisnis di pesantren Al-Amin.
Kediri, Jawa Timur.
Santri diajarkan untuk wirausaha.
Bangsa ini butuh ekonomi.
Bangsa ini butuh pinter.
Bangsa ini butuh sehat.
Bangsa ini butuh.
Persatuan dan ketenangan.
Perjuangan umat Islam.
Untuk membesarkan pendidikan.
Membuat bangsa ini.
Sehat, apalagi COVID.
Gak kena Covid piye ben sehat.
Membuat bangsa ini bersatu.
Dalam keanekaragaman politik.
Budaya, agama, dan lain-lain.
Adalah jihad modern.
Disesuaikan dengan kebutuhan.
Agar bisa diterapkan santri di daerah.
Misalnya yang bisa dikembangkan dengan basis potensi lokal.
Pembelajaran keterampilan usaha berbasis syariah ini.
Pesantren bekerjasama dengan otoritas.
Jasa Keuangan membantu.
Permodalan Usaha Kecil Menengah.
Melalui Bank Wakaf Mikro.
Bantuan yang diberikan berupa modal tanpa agunan.
Dan bunga yang besarnya.
Mencapai jutaan rupiah.
Dan pengembaliannya bisa dicicil.
Dan menghasilkan produk baik dalam skala kecil.
Besar hingga industri.
Pesantren Sunan Drajat.
Paciran, Lamongan, Jawa Timur.
Memiliki 18 unit usaha.
Dengan aset bernilai.
Keuntungan yang diperoleh digunakan untuk
Pembiayaan pendidikan pesantren.
Agar terjangkau semua kalangan.
Dengan konsep pengelolaan ekonomi mandiri,
Pesantren ini sudah bisa memfasilitasi.
Untuk santri-santri tidak mampu.
Tanpa menggunakan anggaran pemerintah.
Dalam tahun ajaran terakhir,
Pendidikan gratis diberikan.
Untuk 2.214 santri.
Dari 14.000 santri.
Yang belajar di sini.
One.
Kemandirian ekonomi ini juga.
Diupayakan untuk memberikan.
Kesejahteraan bagi umat dan masyarakat.
Termasuk memberikan pelatihan.
Keterampilan untuk para alumni yang sudah lulus.
Juga menjadi perhatian pesantren.
Tidak hanya budaya asli Indonesia.
Namun juga budaya asimilasi.
Sebagai bentuk kerukunan antar umat beragama.
Sejalan dengan puluhan ribu pesantren yang banyak dikelola oleh Nahdlatul Ulama.
Muhammadiyah mengisi kemerdekaan dengan pembangunan sumber daya umat.
Melalui puluhan ribu sekolah-sekolah formalnya.
Bila pada masa pra-kemerdekaan,
Muhammadiyah berjuang melalui schooling atau pendidikan.
Healing atau kesehatan, dan feeding atau sosial.
Muhammadiyah kini juga berkontribusi di bidang penanganan kebencanaan.
Melalui Muhammadiyah Disaster Command Center.
Kader-kader dan relawan Muhammadiyah hadir di berbagai lokasi bencana dan permasalahan sosial.
Di tengah pandemi COVID-19,
Muhammadiyah mengaktifkan MCCC, Muhammadiyah COVID Command Center.
MCCC menyediakan fasilitas layanan COVID-19.
Secara online dan call center yang aktif 24 jam.
Untuk menangani berbagai pertanyaan atau keluhan kesehatan.
Agama, ataupun psikologi.
Assalamualaikum, dengan call center MCCC PP Muhammadiyah.
Ada yang bisa kami bantu?
40 psikiater, 40 ahli kesehatan masyarakat,
Dokter umum dan spesialis.
Alim ulama.
Untuk menjawab permasalahan agama terkait COVID yang siaga 24 jam.
Media audio visual seperti TV dan radio.
Juga digunakan untuk menyampaikan informasi dan meluruskan berbagai hoax terkait COVID.
Bangsa ini sudah membuktikan.
Persatuan dan kesatuan adalah senjata penting.
Dalam merebut kemerdekaan.
Dan harus dijaga.
dan harus dijaga dalam mengisi kemerdekaan
Negara membutuhkan agama.
Untuk mengisi nilai moral dalam berbagai lini kehidupan warganya.
Agama juga membutuhkan negara.
Untuk penempatan keberadaan fasilitas fisik dan ajarannya.
Kalau kemudian.
Terkait dengan.
Ideologi negara Pancasila.
Atau keberadaan negara Indonesia itu.
Maka Bung Karno punya prinsip.
Ini sudah negara kesepakatan.
Semuanya itu sudah sepakat.
Ini negara yang sudah tidak bisa diganggu gugat kan gitu.
Itu tidak usah dipermasalahkan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Itu tidak usah dipermasalahkan.
Termasuk ideologinya Pancasila ya.
Itu sudah kesepakatan.
Kita itu kan sudah sepakat, sudah.
Indonesia kan segala sesuatu sudah jadi ya.
Negara kita negara bangsa.
Yang melindungi seluruh tumpah.
Darah dan warga bangsa ini.
Yang menjadi payung dari seluruh perbedaan-perbedaan yang ada.
Yang perbedaan itu sebelumnya sudah ada.
Sebelum Indonesia dan Pancasila ada.
Yang disebut dengan Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi Bhinneka Tunggal Ika itu lebih dulu daripada Pancasila.
Yang pertama itu dasarnya.
Kalau antara tiga ini memaksakan.
kapitalis liberal memaksakan
Kapitalis liberal memaksakan.
Akan terjadi ongkos politik yang amat mahal.
akan terjadi ongkos politik yang amat mahal
Itu yang namanya disintegrasi perang saudara.
yaitu yang namanya disintegrasi perang saudara
Ada di Timur Tengah perang saudara.
Wong.

Perbedaan pendapat sesama muslim itu bisa bantai membantai kok.
Memang mau diekspor ke sini.
Bicara tentang bentuk negara itu sudah selesai.
Bentuk negara.
Itu sudah dibahas oleh.
yang usul ini negara islam sudah pernah ada
Negara Islam sudah pernah ada.
Dan bahkan ketika negara sudah merdeka.
Masih ngengkel terus dengan DI/TII itu.
Ya toh.
Yang mengusulkan negara komunis.
Sudah ada dan ngengkel terus.
Sampai terjadi peristiwa Madiun.

Ingin memaksakan negara komunis.
Wacana tentang bentuk negara ini.
Menurut saya diselesaikan saja.
menurut saya diselesaikan saja
Yang ada ini dibangun.
Toh Gusti Allah itu tidak mewajibkan.
Ya.
Negara itu harus negara Islam.
Enggak ada itu ayat yang mengharuskan.
Apa namanya itu bang.
Orang Islam membentuk negara.
orang islam membentuk negara islam